Sejumlah harga kebutuhan pokok pada Selasa siang mengalami kenaikan.
Di pasar tradisional Muara Angke, Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara,
Harga telur ayam broiler yang biasanya Rp24.000 per kilo.
Kini menjadi Rp32.000.
Kenaikan harga yang terjadi sejak 5 hari lalu ini dikeluhkan sejumlah pembeli dan pedagang.
Mau mahal, mau murah kita ya tetap beli lah.
Harusnya dikasih murah lagi, harusnya diturunin lagi.
Biasa-biasa aja gitu, kayak biasa aja, jangan dinaikin.
Sebelumnya memang harganya Ibu beli berapa, Bu?
Bagi pedagang, kenaikan harga telur membuat daya beli masyarakat menjadi berkurang.
Sebelum Natal kemarin, 5 hari yang lalu.
Hari yang lalu.
Itu kenaikannya berapa?
Ya biasa saya jual 24, sekarang udah 32.
32 ya.
Kenaikan juga terjadi di pasar tradisional.
Di Jombang, Jawa Timur.
Selasa pagi, harga telur naik dari semula Rp20.000 menjadi Rp29.000 per kilonya.
Telur naik terus, Mas.
Dulu seharga 20.000, sekarang udah sampai 29.000.
Ini karena apa, Mas, kenaikan ini?
Ya nggak tahu, mungkin ada yang di masyarakat, ada yang sebagian di gelontor.
Di Sumedang, Jawa Barat,
Harga kebutuhan pokok di Pasar Sandang Selasa siang mengalami kenaikan.
Harga cabai kini mencapai Rp125.000 per kilogram dari biasanya Rp30.000.
Sementara telur dari Rp25.000 kini menjadi Rp33.000 per kilogramnya.
Untuk minyak goreng kemasan 2 liter dari Rp35.000 kini naik menjadi Rp41.000.
Sementara minyak goreng curah naik dari Rp16.000 menjadi Rp20.000.
Kondisi ini dikeluhkan para ibu rumah tangga.
Dan juga pedagang kecil.
Mereka harus terus memutar otak untuk dapat mengantisipasi kenaikan kebutuhan pokok ini.
Dinas Koperasi Usaha Kecil Menengah Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Sumedang menyebut,
Kenaikan harga sembako terjadi di semua pasar di Kabupaten Sumedang.
Kenaikan harga sembako di Sumedang sudah terjadi sejak 2 minggu terakhir.
Pemerintah setempat menegaskan, meski naik, ketersediaan sembako hingga kini masih aman.
Tim Liputan, CNN Indonesia.